Empat tongkang minyak bermesin terbakar di Terminal BBM Pertamina di perairan Sungai Barito, Banjarmasin, Jumat dini hari.
Kebakaran ini berawal dari tongkang bermesin MT Srikandi 511 yang membawa ribuan barel BBM.
Kebakaran di Terminal BBM Pertamina ini berawal dari tongkang minyak bermesin self-propelled oil barge MT Srikandi 511.
Kapal ini tengah membongkar ribuan barel BBM di terminal tersebut.
Api yang diduga berasal dari salah satu ruangan awak kapal ini langsung membesar.
Upaya memadamkan api dari para awak kapal MT Srikandi 511 tidak membuahkan hasil.
Sejumlah saksi mata mengatakan sedikitnya dua ledakan terjadi dari kapal tanker yang tengah bongkar BBM di terminal BBM milik Pertamina.
Awak MT Srikandi 511 sempat terjebak sebelum akhirnya dievakuasi tim Basarnas Banjarmasin.
Kobaran api MT Srikandi menjalar di atas perairan.
Api kemudian membakar 3 tongkang tanker lain yang sandar di terminal BBM tersebut.
Kapal yang terkena.
Kemudian fungsinya untuk KN Laksmana untuk berada di sini.
Karena untuk Laksmana ini kan di dalamnya itu ada kamar medis.
Kemudian tugas utama kita adalah pencarian, pertolongan, penyelamatan, dan evakuasi.
Puluhan kendaraan pemadam kebakaran Pertamina dibantu warga sekitar tak mampu berbuat banyak.
Apalagi kobaran api baru bisa dipadamkan jelang pagi hari.
Basah api memang berkobar besar.
Jadi untuk rekanan pun agak kesusahan dalam memadamkan karena.
Yang tidak disangka yang terbakar adalah kapal tanker.
Kebakaran yang dimulai sejak pukul 2 dini hari itu membuat panik warga sekitar yang tengah mempersiapkan makan sahur.
Mereka bahkan sudah bersiap-siap untuk mengungsi.
Malahan kada panik, panik luar biasa.
Dekat. Ini belakang sini rumahnya.
Hingga Jumat siang, upaya evakuasi dan pemadaman dengan sistem pendinginan terus dilakukan.
Muhammad Risanta, Banjarmasin.